Saya teh pengen ke sini mau minta maaf sudah menyerempet spion ibu.
Tapi kenapa dibanting? Eh, lain nggak garong saya mah.
Saya mah bukan penjahat.
Muka saya juga tidak penjahat, kenapa diusir?
Itu orang masih ada di depan gak ya?
Nungguin rumah orang kayak hansip aja.
Kok pintunya ditutup?
Ngintipin saya terus dari tadi.
Itu orang sakit jiwa kali ya.
Ngapain sih nungguin saya terus?
Kan kalau masalah spion, saya udah bilang, saya udah lupa.
Gak perlu diganti rugi.
Nah, kemungkinannya cuma ada dua, Bu.
Dia itu emang ABG tua.
Yang jiwanya keganggu.
Atau hatinya dia keserempet sama hatinya ibu.
Kamu kalau nggak berhenti ngomong, saya yang serempet kamu.
Ah, aya nomor telepon.
Mending dicatat aja.
Wah, Bebep.
Kamu cepet banget lancar naik mobilnya.
Kalau udah bisa bawa motor.
Bawa mobil juga cepet belajarnya.
Belajar naik mobil juga kan.
Boleh dong, Bebe.
Kalau aku udah lancar.
Nanti aku yang ajarin kamu ya.
Makasih ya, Bebe.
Belajar di tempat-tempat gini doang.
Kita ke jalan raya yuk.
Kalau belajar mobil itu.
Memang kita harus berani untuk ke jalan raya.
Yaudah, kita keluar ke jalan raya aja.
Mantap itu namanya, Om.
Kita masuk jalan raya.
Om Bagas kenapa?
Jangan pipis di mobil Ian dong.
Ntar bau lagi.
Cari pom bensin depan tuh.
Itu depan ada pom bensin.
Awas ya, pelan, pelan-pelan.
Ih, tadi mintanya kenceng-kenceng.
Buru-buru, dikasih buru-buru minta pelan-pelan.
Yang bener yang mana sih, Om?
Padet nih jalanan.
Beb, daripada kita nungguin Om Bagas, mending kita muter-muter dulu sebentar.
Boleh, tapi jangan jauh-jauh ya, kasihan Om Bagasnya.
Nggak jauh-jauh kok, paling ke Bandung.
Wah, Bebep, kamu udah lancar ya, cepet banget.
Iya dong, Bebep. Aku kan cepet nangkep.
Woi, turun lo. Turun lo gue bilang.
Tengsin juga gue sama Bebek Melmel.
Ntar gue dikatain cemen lagi.
Kenapa sih, bro?
Lo jangan sok jagoan di jalanan.
Kalau lo jagoan, gua tantang lo adu ngedrift sama gua. Anak Spider.
Berani nggak lu?
Lu diem dulu ya, gue belum ngomong.
Tadi gak ada maksud buat gaya-gayaan depan lo kok.
Gue biasa aja bawa mobil.
Lo gak usah ngerendah.
Gini aja, gua tantang lo adu ngedrift atau lo kita gebukin.
Kalau gue ngelawan dia berantem.
Dan gue juga gak tahu kan mereka jago berantem apa enggak.
Eh, lu berani gak?
Lu jangan gebrak mobil emak gua ya.
Udah kelamaan kita gebukin aja nih anak.
Jangan belagu ya.
Jangan sok jagoan.
terus mau apa
lu kalau pada tahun tahun gue ngedrift
Kok kamu terima sih tantangannya mereka?
Kan kamu baru bisa belajar nyetir.
Yaudah sekarang kamu buka Google.
Terus kamu cari trik buat Rifki.
Mama cantik tahu.
Iya, Mama cantik.
Sekalian mau bicarain mengenai rencana pesta anniversary pernikahan kita.
Kok ngomongin itu terus sih, Pa?
Aduh, mama ini gimana sih?
Ini kan pesta ulang tahun 25 tahun pernikahan kita.
Pesta perak, Ma.
Masa mama gak mau ngerayain sih?
Iya juga sih, Pa.
Gak usah ngundang temen temennya si Boy.
Kayaknya itu cocok.
Biar kita lebih romantis, kita berdua aja.
Boy itu kan pasti pengen dong teman temannya datang ke pesta kita nanti.
Mereka kan udah deket banget.
Dan kita juga udah kenal sama mereka semua.
Lagian kalau mama mau undang Adriana juga boleh kok.
Enggak usah, enggak usah.
Maksudnya nggak usah, nggak usah.
Gak usah bikin acara acara kayak gitu deh.
Pokoknya gak usah deh.
Jangan-jangan bener nih.
Mama ada masalah ya sama Adriana ya?
Atau Mama udah nemuin sesuatu yang bikin Mama ilfil sama Adriana?
Aduh.